Mainkan gamenya, dapetin cuannya.
Aku yang tutup, Bang.
Kita udah berhasil ngerjain si Rembo.
Ini.
Penting nih, aneh kasih tahu sama ente semua.
Jangan malu-maluin nama supir angkot di terminal ini.
Iya.
Jangan ada yang main hakim.
Ya udah, Mpok. Neng pamit dulu ya.
Udah mau siang.
Kagak enak sama si Jamil sama si Rustam.
Besok-besok kalau ke rumah temannya mampir kemari ya.
Ya, ntar Neng mampir ya.
Balik lagi dah.
Mari, Mpok. Iya, Neng.
Ini gimana caranya anak-anak mancing Rambo ke sini?
Pasti pakai umpan.
Cacing atau pelet mungkin.
Tam, aneh serius, Tam.
Ini gimana nih anak-anak mancing si Rambo kemari?
Pasti pakai umpan.
Ente katanya udah gak setia kawan.
Lu kagak usah banyak tanya dulu.
Ini kita harus cari tahu nih.
udah f lead
Aduh, kok ngelawan sih kamu?
Kalau aku istrinya Bang Toib.
Eh, bini gua tuh nggak gendut kayak lo.
Tapi kan gemuknya sama, Bang.
Gendut memang sama.
Tapi kan nggak brewokan. Sabar, sabar, sabar. Ke mana lo? Kabur ya.
Suara si Iko.
Hah?
Kabur.
Suara Bang Togop.
Aduh.
Bangun. Stop, stop, stop, semua stop.
Tadi kita main dorong-dorong kayak anak kecil saja. Kita pukul dia, masuk sini. Masuk. Udah boleh main hakim. Nggak boleh, nggak boleh. Udah, jangan, jangan, jangan. Udah. Apa-apaan sih pada begini? Bang Samir.
Emosi diduluin, mikir pada belakangan.
Udah bang, udah bang, udah bang. Biar saja.
Ini kenapa ini bisa begini? Ini Bang, idenya Toib. Ah, si Toib mana Toib? Mana Toib? Mana Toib? Mana Toib? Mana dia?
Ini gue. Lah. Astagfirullah. Kok jadi begini bentukannya lu, Yip? Ngapain nanti begitu?
Ente gak usah marah-marah. Lumayan mirip.
Bulan ini dadak.
Untung ente gak jadi Nuni. Aduh, aneh. Aku Mil yang jadi Nunik.

Jangan ada yang main hakim sendiri.
Tapi dengan adanya peristiwa ini.
Semua ada hikmahnya.
Kita jadi tahu selera Rambo seperti ini.
Ambo juga baru tahu.
Ternyata Nuni indah ada gigi.
Wulan ada kumisnya tak?
Nyari duit udah, narik, narik. Udah, udah, udah.